Anda masih menyaksikan Kompas Sahur bersama saya, Brian Jabli, Saudara.
Pagi hari ini kita akan simak cerita dari Uni Emirat Arab untuk mengetahui suasana Ramadan di sana.
Dan saat ini sudah bergabung bersama kita Duta Besar Uni Emirat Arab Bapak Husin Bugis.
Pak Husin Bagis, selamat pagi Pak, waktu Indonesia Barat.
Kalau sekarang di Jakarta pukul 2 lewat 33 menit waktu Indonesia Barat nih.
Pak Husin Bagi saat ini di Uni Emirat Arab sendiri jam berapa dan suasananya cuaca di sana seperti apa Pak saat ini?
Sekarang alhamdulillah sekarang ini jam 11.34 menit di Abu Dhabi.
Ada beda 3 jam dengan Jakarta dan udaranya cukup bersahabat, artinya tidak panas atau sejuk gitu.
Baik, Pak, kalau untuk di Arab Saudi sendiri saat ini.
Iya, maaf Pak, di Uni Emirat Arab.
Kalau untuk aktivitas masyarakat atau umat muslim Indonesia yang ada di sana seperti apa, Pak, menjalankan ibadah puasa?
Oh, kalau kita alhamdulillah di sini masyarakat Indonesia biasa saja, Pak.
Artinya seperti di Indonesia, jam kerja juga disesuaikan.
Jadi jam, maksudnya jam kerja jam 10 pagi, ini lebih pendek jam kerja di sini.
Banyaklah kegiatan kita di sini untuk masyarakat Indonesia selama bulan Ramadan.
Baik, Pak, bisa diceritakan sedikit tentang Uni Emirat Arab, Pak?
Apa yang menjadi ciri khas ataupun keunikan dari Uni Emirat Arab, Pak?
Jadi MRT menarik buat saya.
Pertama, negeri ini merupakan Gulf atau kawasan teluk istilahnya ya, yang terdiri dari tujuh emirat, tujuh negara bagian.
Dan ini ada tujuh emirat dan ibu kotanya di Abu Dhabi.
Kedua, negeri ini penduduknya kurang lebih 10 juta orang.
Tapi kurang lebih hanya
15% lah yang penduduk asli.
Sisanya pendatang dari berbagai negara dunia yang mencari hidup di UAE.
Kemudian yang ketiga, walaupun negeri ini kecil, tapi dia punya GDP sangat tinggi, hampir 900 miliar dolar.
Ya karena duduknya sedikit.
Dia bisa produksi minyak setiap hari sekitar 3,5 sampai 4 juta barrel tiap hari.
Dan itu dilakukan sejak 30 tahun, 40 tahun lalu.
Jadi terus uangnya tambah terus.
Jadi ini Emirat Arab.
Yang lain juga kalau boleh cerita bahwa negeri ini salah satu negeri yang paling aman di dunia.
Jadi tidak ada orang nyuri, tidak ada yang aneh-aneh lah di sini.
Dan juga yang menarik juga di UAE atau di Dubai atau di Abu Dhabi ini.
Negara kaya kayak mobil-mobil polisinya semua mobil mewah.
Bahkan taksinya pun ada mobil Tesla di sini.
Baik, Pak Husin, saya melihat di layar kaca banyak sekali Pak masjid-masjid yang begitu luar biasa dan sangat bagus.
Nah, kalau untuk masjid-masjid di sana yang paling sering dikunjungi oleh masyarakat Indonesia khususnya umat Muslim yang ada di sana, masjid apa, Pak?
Nah, kalau bicara masjid di sini.
Di sini masjidnya yang paling populer namanya Masjid Sheikh Zayed.
Ya, Masjid Syekh Zayed ini itu besar.
Tapi sekarang kalau untuk orang Indonesia tidak mesti ke Masjid Syekh Zayed.
Ada yang sedikit ke Masjid Syekh Zayed, tapi banyak yang berkunjung ke Masjid Joko Widodo.
Yang cukup populer karena masjidnya cukup besar dan tempatnya juga strategik.
baik pak husin lalu bagaimana pak dengan jumlah masjid masjid di sini
Pak, dengan jumlah diaspora Indonesia yang ada di Uni Emirat Arab?
Dan apa rata-rata dari pekerjaan para diaspora ini di sana?
Kalau diaspora kurang lebih 100.000 orang di UAE.
Dari 100 ribu orang ini perkiraan saya sekitar 70 sampai 80% itu adalah pekerja rumah tangga.
Dan sisanya adalah sektor formal atau ekspatriat lah, yang kerja di perminyakan, di perhotelan, pendidikan, rumah sakit, dan sebagainya.
Baik, Pak Husin, saat bulan Ramadan ini apakah ada program dari KBRI bersama komunitas Muslim di sana, Pak?
Seperti mungkin berbuka puasa dan juga sahur, taraweh atau ceramah-ceramah Pak yang dilakukan secara bersama umat muslim dari Indonesia yang ada di Uni Emirat Arab?
Kita buat alhamdulillah seperti tahun-tahun sebelumnya, kita buat juga tahun ini.
Dan apalagi kita kan menggunakan gedung baru sekarang, gedung KBRI baru dan fasilitasnya sangat memadai.
Masyarakat juga senang berkunjung ke KBRI ini.
Karena gedung baru tempatnya memadai.
Dan kita selalu membuat acara, biasanya kita buat acara itu hari Sabtu dan Minggu.
Bentuknya bisa buka puasa bersama bersama masyarakat, bisa ada kajian, atau ada lomba lomba Al-Quran dan sebagainya.
Dan kita KBRI bekerja sama dengan keluarga masyarakat Muslim Indonesia di Abu Dhabi.
Memang kalau untuk di Uni Emirat Arab sendiri, tadi seperti yang Bapak sudah jelaskan soal berbuka puasa juga nih.
Nah, kalau bisa diceritakan Pak soal menu berbuka puasa yang paling diminati di Uni Emirat Arab, jenis makanan apa Pak?
Kalau orang Arabnya termasuk orang Indonesia juga sudah mulai suka yang sudah lama tinggal di Abu Dhabi.
Mereka suka namanya Legimart.
Itu kayak apa itu kayak seperti tepung yang di
Bundar-bundar kayak kelereng itu juga di bawahnya ada madu atau ada sirup gitu.
Itu yang pembuka biasanya gitu.
Kemudian kadang-kadang ada apa itu ada Umu Ali juga yang manis-manis lah.
Yang pakai pembukanya, takjilnya orang-orang UAE, termasuk orang Indonesia juga sama.
Tentu kan saat ini Bapak berada di Uni Emirat Arab.
Apakah ada jenis makanan yang dirindukan dari jenis takjil atau makanan saat berbuka puasa di Indonesia, Pak, saat ini yang dirindukan oleh Pak Husin Bagis?
Alhamdulillah kalau kami di sini hampir tiap hari atau orang Indonesia di Abu Dhabi ini memakan juga makanan Indonesia.
Karena semua bahan baku tersedia dan dijual di UAE.
Tapi kalau misalnya untuk selama bulan Ramadan saat ini, apa Pak tantangan terbesarnya saat ini bagi masyarakat Indonesia ataupun umat Muslim yang ada di Uni Emirat Arab menjalankan ibadah puasa hingga saat ini, Pak?
Kalau yang tahun ini saya kebetulan sudah tinggal di sini lebih 8 tahun sekarang.
Jadi saya bisa membedakan dari tahun-tahun sebelumnya.
Dan yang saya rasakan dan masyarakat lain rasakan sekarang ini, puasa di Abu Dhabi sangat menyenangkan.
Karena hawanya atau udaranya sangat mendukung kita semua.
Tapi kalau untuk suasana Ramadan sendiri, Pak, mungkin Bapak bisa ceritakan sedikit soal suasana Ramadan di Uni Emirat Arab.
Perbedaannya dengan Ramadan di Indonesia seperti apa sih Pak sebenarnya?
Kalau bicara bedanya, karena saya melihat di sini, kalau saya sendiri di Abu Dhabi, alhamdulillah.
Buka puasanya sama seperti saya buka puasa di Jakarta sama.
Kemudian kalau saya diundang sama orang Arab baru beda.
Beda cara cara makannya beda. Itu satu.
Terus kedua, bagi masyarakat Indonesia yang lain juga mereka memasak makanan yang mereka suka, yaitu makanan Indonesia.
Itu yang saya tahu di sini.
Saya ingin Bapak juga ceritakan soal bagaimana kalau misalnya untuk masyarakat Indonesia.
Yang ada di Uni Emirat Arab saat ini.
Mungkin bagi mereka yang ingin melakukan aktivitas sehari-hari selama bulan Ramadan di sana.
Mungkin ada aktivitas atau kreativitas mereka yang lain, Pak, saat berada di sana menjalankan ibadah puasa di masjid-masjid?
Jadi kalau kami di Abu Dhabi ini ada kebiasaan masa Indonesia untuk sholat tarawih di masjid.
Dan juga biasanya mereka.
Banyak orang Indonesia juga mengikuti sholat malam di masjid-masjid yang mulai jam 1 sampai jam 2-an.
Itu banyak orang Indonesia ikut di masjid-masjid.
Karena masjid di Abu Dhabi cukup banyak, walaupun kecil-kecil.
Baik, Pak Husin Bagis terakhir Pak.
Bagaimana Pak hubungan bilateral Indonesia dan Uni Emirat Arab saat ini, Pak?
Sekarang ini istilah saya hubungan kedua negara.
Seperti apa Pak mesra-mesranya nih Pak?
Nah, pertama kalau Anda tanya seperti itu.
Satu-satunya presiden yang memanggil rajanya Abu Dhabi atau presiden Abu Dhabi.
Dengan sebut sebagai saudaraku adalah Presiden Joko Widodo.
Juga kalau Raja Abu Dhabi memanggil presiden, tidak menyebut presiden tapi brother.
Kalau yang lain-lain ketemu His Highness Sheikh Muhammad bin Zayed selalu menyebutkan nama His Highness-nya yang mulia.
Tapi kalau dengan Pak Jokowi manggil His Highness pasti dia bilang brother gitu.
Juga MBZ memanggil Pak Jokowi brother.
Karena kedekatan itu sekarang ini hubungan hubungan keduanya sangat-sangat bermakna buat kedua belah pihak.
Artinya karena dekatnya hubungan antara Presiden Joko Widodo dan Presiden Abu Dhabi.
Makanya banyak kegiatan-kegiatan yang terimplementasi dalam investasi, perdagangan, dan tourism.
Misalnya kalau bicara investasi, alhamdulillah dengan kedekatan kedua keluar negara sekarang ini.
Apa itu banyak investasi dari Abu Dhabi yang masuk ke Indonesia.
Dari segi perdagangan, alhamdulillah kita sudah punya dengan negara ini namanya SEPA.
Jadi dengan adanya SEPA itu kedua negara bisa lebih meningkatkan ekspornya masing-masing.
Dan kita sudah langsung merasakan ekspor kita meningkat cukup baguslah ke UAE sekarang ini dengan adanya SEPA yang berlaku tahun lalu.
Turisme juga banyak sekarang penerbangan yang tadinya dua kali ditambah tiga kali.
Tadinya pesawat lebih kecil menjadi pesawat lebih besar.
Emirates maupun Etihad ke Indonesia.
Dan yang tidak kalah pentingnya juga bahwa di Abu Dhabi sekarang ada 100 imam bekerja di masjid-masjid.
Seperti di Masjid Joko Widodo, imamnya dari Pontianak.
Jadi kalau di Indonesia kita melihat orang Arabnya jadi imam, makmumnya orang Indonesia.
Tapi di Abu Dhabi, di masjid-masjid di sini, termasuk di Masjid Joko Widodo.
Imamnya Indonesia, makmumnya Arab.
Itu yang menarik sekarang ini.
Karena itulah kita banyak kerjasama yang mendorong pemanfaatan buat kita lebih banyak.
Luar biasa sekali tentu di sana untuk imamnya sendiri dari Indonesia.
Sementara makmumnya sendiri berasal dari Arafah.
Terima kasih Pak Husin Bagis, Duta Besar Uni Emirat Arab.
Sudah berbagi informasi terkait suasana Ramadan yang ada di sana, Pak.
Sehat selalu, selamat menjalankan ibadah puasa, Pak.